Peringatan Hari Penyandang Disabilitas Internasional.
Turut dirayakan di Makassar, Sulawesi Selatan.
Dalam acara ini, pemerintah Kota Makassar
Mengerahkan 50.000 relawan yang mengetik ulang.
Berbagai naskah buku yang akan dikonversi secara digital.
Menjadi huruf braille hingga memudahkan dibaca oleh tunanetra.
Para relawan ini berasal dari berbagai sekolah menengah.
Yang ada di Kota Makassar.
Mereka dengan telaten mengetik ulang.
Berbagai naskah buku di laptop.
Naskah yang diketik terdiri dari beragam topik.
Seperti kisah dongeng, biografi, pengetahuan umum,
Hingga informasi populer.
Naskah ini kemudian akan diubah ke format digital.
Dan selanjutnya dicetak dalam huruf braille.
Sehingga lebih mudah diakses para tunanetra.
Kampanye di Makassar menurunkan 50.000 orang relawan.
Sebelumnya, kampanye ini diadakan di Bogor dan Bandung, Jawa Barat.
Ide berbagi buku.
Kepada tunanetra digagas Yayasan Mitra Netra.
Dengan perusahaan teknologi IBM Indonesia.
Secara simbolis, pengiriman naskah dilakukan serentak.
Ke situs yang telah disiapkan.
Yakni seribubuku.kb.or.id.
Peringatan Hari Disabilitas Internasional.
Yang didukung oleh 50.000 relawan ini.
Mendapat penghargaan dari Museum Rekor.
Indonesia sebagai Hari Disabilitas Internasional yang terbanyak menurut.
Relawan. Kampanye ini juga diharapkan untuk menggenjot tingkat literasi.
Di kalangan tunanetra.
Marilah kita bersama-sama bahu-membahu.
Untuk mereka penyandang disabilitas.
Supaya mereka mempunyai.
dan menemukan potensi diri mereka
Dan

Merdeka.
Tanpa terhalang keterbatasan fisik mereka.
Dalam kesempatan ini,
Pemerintah Kota Makassar juga berjanji akan meningkatkan fasilitas.
Bagi penyandang disabilitas.
Insya Allah tanggal 12 kita akan luncurkan.
Semua untuk disabilitas bisa.
Nah, di pekerjaan kita di perindustrian.
Kita justru menganjurkan beberapa pekerjaan.
Untuk kaum disabilitas.
Insya Allah pemerintah kota akan konsen.
Karena itu menyangkut visi saya.
Visi kami adalah ekornya adalah untuk semua.
Acara peringatan di Makassar ini diisi berbagi buku kepada peserta.
Salah satunya mengenai biografi pengusaha Chairul Tanjung.
Yang juga turut hadir pada acara tersebut.
Ahmad Syamsuddin, Makassar.
Untuk Hari Disabilitas Internasional.
Mari bersama-sama, no one left behind.
Tidak ada yang kita tinggalkan.